Sih, mau tau aja, enggak? Bilang aja foto pacarnya jelek.
Kan mukanya. Kalau ngomong jangan sembarangan ya. Lihat nih, pacar gue.
Ganteng kan? Tinggi, putih. Itu kan foto gue. Lo kenapa kayak gitu? Gak nyangka ya kalau selera gue tinggi.
Aduh, gimana ini?
Walah, kalau sampai dia tahu barang-barangnya disewain.
Bisa dipecat aku.
Tahan, di sini tahan.
Dibutuhkan segera supir pribadi.
Di rumah ini lagi cari supir?
Mau ngelamar jadi supir malam malam kayak gini.
Datang aja deh besok lagi.
Gak tau sopan santun banget sih.
tapi enggak enggak enggak gue harus balik lagi
Cuma udah gak butuh.
Yang punya rumah udah mau balik.
Dia nggak tahu ya kalau gue yang punya rumah.
Dia itu siapa ya?
Cantik banget sih.
Telepon, telepon, telepon, telepon, telepon, telepon.
Aku lagi.
Aduh, baik ngapain sih pakai beginian segala? Tak kira maling.
Aku meriang, Duk. Lagian kamu nggak ngendus apa masa bauku disangka bau maling sih?
Masalahnya ada maling beneran, Pak E.
Malingnya juga pakai sarung, itu udah ke bawah, bawa barang-barang ini gimana, Pak ya?
Maksudnya rumah kita kemalingan.

Saya nggak akan pernah bosan di sini, Mbak, sebelum Mbak terima saya untuk kerja di sini.
Ya udah, lo gue terima kerja.
Gitu dong, Mbak.
Apa sih? Jangan modus ya.
Oh, manggil-manggil mbak, sejak kapan gue jadi kakak lo?
Lo itu harus manggil gue.
Gue kasih tau ya, kenapa lo gue terima kerja di sini.
Karena kemarin nih di rumah malingan.
terus ada yang rusak gak ada yang hilang gak mungkin ada yang luka ada yang
Apa sih? Emang lo polisi? Kepo-kepo.
Supir baru nggak boleh kepo. Ingat.
Kalau banyak bisa rugi bandar nih.
Di sini itu makan 3 kali sehari, setengah piring, gak boleh lebih.
Selain jadi supir, lu bisa ngapain lagi ya?
Semuanya, Nyonya. Apa pun yang Nyonya suruh, saya akan lakukan.
Oh, bos udah punya pacar. Kok nggak bilang-bilang sih?
Kenapa juga gue harus laporan sama lo kalau gue punya pacar? Kepo deh.
Oh, bos, lihat dong foto pacarnya.
Apaan sih? Mau tau aja? Enggak.
Bilang aja foto pacarnya jelek kan mukanya.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya. Lihat nih, pacar gue.
Tuh, ganteng kan? Tinggi, putih.
Itu kan foto gue.
Lo kenapa kayak gitu? Gak nyangka ya kalau selera gue tinggi.
Udah, jangan suka rempong.
Itu cowok idaman dia.
itu cowok di depan dia
Itu kan kursi peninggalan Opa.
Bos, ini kursi jangan ini deh, yang lain aja ya.
Ini kan ada di gudang, Bos. Kok bisa nemu sih?
Iya, orang ada yang mau sewa, kenapa sih udah?
Bos, please dong. Yang di dalam kan masih banyak.
Ini udah jelek loh itu. Udah banyak dimakan rayap lagi.
Eh, selera orang tuh beda-beda. Suka-suka dong yang mau nyewa.
enggak enggak enggak
hah tuh tuh kenapa sih
Ribet banget orangnya tuh mau nyewanya kursi goyang.
Bos, kayak semangat banget nih kerja beginian.
Ya iya dong, harus semangat. Semua ini gue lakuin tuh buat Pak E.
Gue tuh mau naikin Pak E haji. Kasian dia udah tua.
Jadi gue pengen nyenengin Pak E.
Kenapa lo senyum-senyum?
Naksir sama gue ya?
Aduh, gak usah repot-repot, jangan berharap banyak.
Karena gue udah punya pacar. Pacar gue namanya Jason.
Iya, Jason Pratama alias anak pemilik rumah ini.
Emang beneran pacarnya Jason?
Ya belum pacaran sih, cuman.
Lu lupa peraturan ketiga.
Sebagai orang baru, karyawan gue gak boleh kepo.
Ah, lo baru balik. Gue tungguin lo dari tadi.
Makanya kalau mau pergi-pergi nyetok dulu di rumah biar nggak beser.
Gak mau, gue gak butuh.
Gue tinggal bentar langsung raib.
Semua gara-gara lu kan?
Lah, kok gara-gara gue?
Lo yang kelamaan tau gak tadi lo tuh kencingnya. Sekarang hilang kan?
Lu tinggal? Kan gue cuma sebentar.
Terus sekarang gimana dong?
Kamu ini kan orang kepercayaan saya.
Saya janji semua barang-barangnya pasti dikembalikan kok.
Tolong jangan penjarain Pak E.
Biar Sita aja di penjara.
Ini semua soalnya idenya Sita.
Ya Tuhan, Nyonya.
Jangan, jangan, Tuan.
Biar aku aja yang di penjara.
Lawang aku udah tua.
Bentar lagi juga lewat kok.
Jangan Pak Sita aja.
Diam, diam.
Urusan di penjara itu adalah urusan saya.
Kenapa Jason sampai sekarang belum pulang ya, Pak?
Dan Jason itu udah di Jakarta.
Udah keringetan gini belum mandi.
Sita bedakan dulu ya.
Ini urusannya penjara.
Kok malah bikin make up?
Untuk sementara ini.
Kalian tidak jadi dipenjarakan.
kalian tidak jadi dipenjarakan

Tuan sama nyonya menjarin kita.
Anjingnya sama Tuhan kan baik hati ya.
Nggak pikir begitu.
Tapi ada satu syarat.
Segera kemasi barang-barang kalian.
Kita mau ajak liburan, Pak E.
Sama 2 juta juga ya?
Kita mau ke mana nih? Kita mau ke pantai atau mau ke gunung?
Jadi bebenah bajunya tahu nih pakai baju.
Apa? Ya mau ke mana nya?
Kalian saya pecat.
Kok jadi dipecat sih?
Jangan dong, Nya.
Sabar gitu loh.
Kalau kita dipecat.
Kita nggak jadi dong pacaran sama Jason.
Terus kamu pikiran.
Gak mungkin si Jason mau sama kamu.
Mau, Pak E.
Buktinya tiap pagi kita ciumin tuh.
Pokoknya Jason gak pernah nolak.
Eh, yang perlu kamu pikirkan itu.
Bagaimana caranya kita bisa mengembalikan barang-barangnya si tuan dan nyonya itu?
Di tempat-tempat orang.
Mesti kita ambil sekarang.
Karena itu barang sewaan.
Terus kamu kenapa lagi?
Kenapa sih punya cara nggak bagus gitu loh?
Barang-barang orang kok disewa-sewain.
Kan jadi kita kena getahnya.
Semua tuh niatnya Sita baik.
Iya, niat kamu itu bener.
Tapi cara kamu yang salah.
Yang penting kan niatnya Pak E.
Aduh, namanya juga usaha.
Usaha tapi nggak kayak begitu juga kali.
Kalau udah salah itu ya tinggal diakuin aja.
Kenapa sih susah banget?
Lo ngapain ada di sini?
Di sini gue ingin menawarkan jasa.
Masih diterima nggak?
Lo udah gue pecat.
Walah, kamu itu gimana sih, Nduk?
Kita itu lagi butuh orang buat bantu kita ngangkat barang.
Lawang ada yang nganterin kok gak mau ikut.
Yaudah, kalau dipecat sama dia.
Tami sama aku diterima dengan lapang dada.
Yuk kita cabut.
kamu beruan larinya
Ayo.

Kok bayar begini? Nah, ini nggak bener nih.

Atas kesalahan kami.
Yang kami sewakan ke orang lain.
Sudah kami kembalikan loh.
Itu di depan di mobil pick up.
Pak ya, itu barang-barang di mobil pickup.
Mau dibawa masuk sekalian nggak?
Kalian ini jangan sembarangan ngomong.
Dia itu Jason. Mana mungkin saya lupa dengan anak sendiri.
Jangan salah paham dulu.
Jadi gini ceritanya.
Aku udah sampai rumah.
Cuman pas aku nyampe depan pintu aku lihat.
Ada tulisan dicari lowongan jadi supir.
Ah, kayak nggak ada salahnya juga ya kalau aku.
Bisa jadi supir gitu. Aku iseng aja, mah.
Aku main tempat kawan aku dulu.
Lalu aku balik dan aku diterima untuk jadi supir.
Kalian menerima anak saya sebagai supir kamu?
Pak E sih yang salah.
Makanya kamu tuh kalau lihat orang tuh pilih-pilih lah.
Kelihatan mukanya orang kayak gitu kok.
Ya orang dia maksa datang sampai dua kali ngelamar kerja. Ya, tapi
Kelihatan kalau dia itu yang punya rumah. Ya mana aku tahu, emangnya aku dukun ya. Kamu bisa kelihatan dong. Sudah. Pokoknya ya, saya nggak mau lihat muka kalian lagi ada di sini. Ya udah Nyonya.

eh sudah sudah sudah
Maya. Aku mohon untuk kali ini Mama tolong kabulin permintaan.
Kalian berdua itu nggak jadi pecah.
Kalian berdua bisa tetap untuk tinggal di sini.
Ada satu hal yang bagian terpenting buat saya, Pak.
Sita, kamu gak jadi pacar aku?
Gitu dong dari tadi.
Saya mohon restunya ya.
Saya pasti restui hubungan kalian berdua.
Sid, Papa dan Mama sudah restuin hubungan kita.
Kan kita udah ngecewain tuan sama nyonya.
Cinta yang sempurna itu bisa memaafkan kesalahan dari orang kita cintai.
Lagian ya, Sid, aku tahu.
Kamu ngelakuin ini semua, niat kamu baik kan?
sampai jumpa lagi